Kembali lagi di Sapa Indonesia Pagi spesial Idul Fitri.
Saudara, sejak 7 Oktober 2023, Saudara, hingga bulan suci Ramadan berakhir.
Peperangan antara Israel Hamas tidak ada titik terang untuk melakukan gencatan senjata.
Namun sebagian warga Gaza masih menaruh asa untuk merayakan Idul Fitri bersama keluarga.
Di penghujung Ramadan, kondisi di Gaza jauh dari kehangatan dan sukacita.
Warga Palestina bertahan di tengah kelaparan dan perang yang bisa setiap saat mengancam nyawa.
Orang dilaporkan tewas.
Lebih dari 75.000 orang lainnya terluka akibat serangan Israel.
Di tengah berkecamuknya peperangan, warga Gaza masih menaruh asa untuk merayakan hari kemenangan bersama sanak saudara.
Sebagian kecil warga Gaza berkumpul, membuat sajian dan bercengkrama untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Menyusul penarikan mundur pasukan Israel sebelum Hari Raya Idul Fitri besok,
Sebagian warga Khan Yunis mencoba kembali ke rumah untuk mencari barang berharga.

Jauh dari sukacita, namun warga Gaza di Palestina masih merasa bersyukur, masih bisa merayakan Idul Fitri.
Lalu bagaimana suasana Hari Raya Idul Fitri di tengah peperangan di Jalur Gaza?
Kita akan berbincang langsung dengan relawan Mercy asal Indonesia di Gaza, Fikri Rofiul Haq.
Atau masih subuh ya, Mas Fikri.
Selamat pagi waktu Gaza, Mas Radi. Ya.
Sebelumnya selamat Hari Raya Idul Fitri.
Mohon dimaafkan lahir dan batin, Mas Fikri.
Semoga sehat selalu Anda di sana dan semua relawan Mercy.
Selamat Idul Fitri juga, Mas. Iya. Siap.
Fikri, para pengungsi di Gaza saat ini bisa melaksanakan sholat Id atau sholat Idul Fitri tahun ini?
Dan bagaimana rencana pelaksanaan sholat Id?
Masih ada beberapa jam untuk pelaksanaan sholat Idul Fitri nanti ke depan.
Bagaimana suasana di sana sekarang?
Ya, memang di Jalur Gaza insya Allah pada hari ini.
Rabu tanggal 10 April 2024 ini.
Masyarakat yang ada di Jauh Gaza akan melaksanakan sholat Idul Fitrinya.
Dan masih tersisa beberapa jam lagi pelaksanaan sholat Idul Fitri tersebut.
Dan memang sebenarnya pada tahun ini cukup berbeda dengan tahun lalu.
Di mana memang pada tahun lalu masyarakat bisa merayakan Idul Fitri.
Bersama anggota keluarga mereka yang lengkap.
Dan juga mereka bisa melaksanakan sholat di masjid-masjid yang tersebar di area Jalur Gaza.
Atau mereka melaksanakan di lapangan-lapangan yang ada di Jauh Gaza.
Namun pada tahun ini mereka.
Dengan anggota keluarga mereka yang tidak lengkap.
Karena banyak anggota mereka yang sudah meninggal ataupun syahid.
Dan juga mereka juga tidak tahu menahu di mana akan mereka melaksanakan sholat Idul Fitri.
Yang kita tahu bahwa lebih dari 1.000 masjid sudah mengalami kerusakan.
Ataupun bahkan kehancuran total.
Sehingga tidak bisa dipakai untuk melaksanakan sholat Idul Fitri.
Ataupun melaksanakan sholat tarawih pada bulan Ramadan tahun ini.
Dan juga mereka hanya bisa memanfaatkan halaman masjid ataupun lapangan lapangan sekolah yang masih tersisa.
Sehingga tahun ini sangat sungguh berbeda.
Di mana sekali lagi sampai saat ini mereka masih mengalami krisis krisis pangan.
Krisis air bersih dan juga krisis tempat tinggal.
Dan kita tahu bahwa mereka juga tinggal di tempat yang lumayan.
Karena di satu sekolahan contohnya saja bisa ada 10.000 pengungsi.
Sehingga banyak juga genangan genangan air di sana.
Sehingga banyak menimbulkan penyakit penyakit menular.
Sehingga data dari Kementerian Kesehatan Palestina mengatakan ada 1 juta, kurang lebih 1 juta, kurang lebih 1 juta pengungsi yang terjangkit penyakit menular.
Artinya tim medis atau tim dokter bukan hanya saja merawat.
Namun mereka juga merawat korban korban yang terjangkit penyakit menular.
namun mereka juga merawat korban korban yang terjangkit penyakit menular
Kondisi di Jalur Gaza juga masih belum cukup membaik.
Walaupun pada satu bulan Ramadan ini pihak Israel tidak menghentikan serangan serangannya terhadap jalur Gaza.
Data yang kami terima dari Kementerian Kesehatan Palestina dalam 24

Warga yang meninggal serta 60 warga yang mengalami luka-luka.
Sehingga total korban jiwa dari akibat agresi militer Israel ini ada 33.360 lebih warga dari kalangan Palestina.
Di antaranya ada 14.500 dari kalangan anak-anak dan juga 9.000 lebih dari kalangan wanita.
Serta tak lupa juga ada terdapat 360 lebih tim medis dan juga 133 jurnalis.
Yang menjadi target sasaran Israel sejak 7 Oktober lalu sampai hari ini.
Dan korban luka luka juga sudah menyentuh angka 70.
Dan sekali lagi korban akibat agresi militer Israel ini adalah 73% mereka adalah anak-anak dan juga perempuan.
Dan ini sungguh sangat miris, di mana memang walaupun informasi yang kita terima bahwa Israel sudah menarik pasukannya dari jauh Gaza.
Namun ada beberapa pasukan yang masih ditempatkan.
Di perbatasan antara utara dan juga Gaza Selatan.
Sehingga mereka menjaga agar masyarakat tidak bisa kembali ke Gaza Utara.
Dan banyak warga yang berdomisili, mereka ada di Khan Yunis, mereka kembali dari kota Rafah menuju ke kota Khan Yunis.
Namun ketika mereka kembali ke rumah mereka, mereka tidak bisa mendapatkan atau mereka tidak hanya mendapatkan rumah mereka yang hancur.
Barang-barang mereka yang sudah rusak dan tidak bisa dipakai lagi.
Dan tidak ada lagi yang ditemukan di pandangan mereka selain kehancuran dan kerusakan yang mereka harus terima.
Dan ini sungguh sangat sedih sebenarnya.
Seharusnya suasana Idul Fitri ini sungguh menjadi kabar gembira bagi mereka.
Namun pada tahun ini mereka sangat berbeda dengan melaksanakan sholat Idul Fitri.
Berbeda dengan pada negara negara muslim pada umumnya pada tahun ini.
Di mana sekali lagi mereka tidak.
Dengan ketidakhadiran anggota keluarga mereka yang tidak lengkap.
Karena banyak yang mereka yang sudah syahid dan juga.
Mereka tidak memiliki apa apa lagi saat ini.
Dan hanya mereka mengandalkan bantuan bantuan internasional.
Sementara bantuan bantuan internasional pun.
Memang walaupun pada bulan Ramadan ini meningkat.
Nanti hampir 300 truk setiap harinya masuk jalur Gaza.
Namun masih jauh dari kata cukup untuk menangani krisis-krisis.
Yang ada di Jalur Gaza.
Mas Fikri, Masya Allah, dari Anda yang ceritakan tadi.
Ada 10.000 kira-kira ya pengungsi.
Nah, yang di lokasi tempat Anda bertugas itu.
Atau hanya ada beberapa yang ditangani?
Di tempatnya Mas Fikri saat ini bertugas?
Ya, memang kami relawan Mercy.
Pada tanggal 22 November tahun 2023 lalu ya.
Dan kami bertempat tinggal di pengungsian.
Di kota Khan Yunis, jalur Gaza bagian selatan.
Totalnya pengungsi ada 2.000 pengungsi.
Yang memang rata-rata mereka adalah.
Pengungsi asal mereka asalnya dari Gaza Utara.
Dan juga mereka juga saat itu juga.
Banyak yang berlindung di rumah sakit Indonesia.
Bukan hanya menjadi tempat pengobatan.
Atau tempat berlindung bagi warga.
Dari serangan serangan Israel.
Dan di tempat kami ada 2.000 pengungsi.
Di satu sekolah itu ada 10.000 pengungsi.
Dan kita tahu bahwa jalur Gaza bagian selatan ini adalah.
Terutama di kota Rafah ada 1,5 juta warga.
Dari 2,5 juta penduduk Jalur Gaza.
Mereka ada di jalur Gaza bagian selatan.
Mereka berlindung dari serangan serangan Israel.
Namun sekali lagi tidak ada tempat yang aman.
Atau tidak, mereka tidak mendapatkan tempat yang aman.
Begitu untuk mencari perlindungan dari serangan Israel. Ya.
Saat ini kondisi yang Anda utarakan tadi ya.
Tapi Masya Allah mereka masih bisa bersyukur.
Dengan kondisi saat ini mereka masih bisa hidup.
Untuk berlebaran atau merayakan Hari Raya Idul Fitri ya.
Apalagi setelah juga kemarin selama bulan Ramadan.
Anda mengatakan tadi serangan dari Israel tidak berhenti.
Biasanya kalau Idul Fitri di tengah peperangan seperti ini,
Apakah kalau di Indonesia kan ada yang memasak gitu.
Ada yang membuat kue untuk memberikan rasa syukur kepada kita semua.
Setelah melaksanakan ibadah puasa untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Kalau di jalur Gaza, apakah kondisinya sama atau bagaimana dengan segala keterbatasan itu?
Ya, memang masyarakat yang ada di Jalur Gaza, mereka walaupun sudah memasuki 7 bulan.
Akibat agresi militer Israel terhadap masyarakat yang ada di Gaza.
Mereka sebenarnya tidak putus atau tidak putus harapan ya.
Mereka masih tetap menyambut pada awal bulan Ramadan.
Mereka masih terus melaksanakan sholat tarawihnya berjamaah walaupun mereka tahu.
Resiko mereka melaksanakan sholat tarawih berjamaah di masjid.
Ataupun di lapangan terbuka akan ada terjadinya serangan.
Terutama pada malam hari ketika Israel memang intensitas serangan Israel itu begitu sangat meningkat ketika malam hari.
Dan pada bulan Idul Fitri pun mereka juga masih semangat, masih ceria untuk menyambut bulan.

Memang ada beberapa dari masyarakat, kalangan masyarakat membuat kue dengan bahan seadanya dan kita.
Tahu bahwa memang mereka tidak bisa memasak masakan spesial.
Seperti mungkin kalau di Indonesia kita bisa masak opor ayam ataupun.
Dan di Palestina pun memang ada masakan masakan spesial pada bulan suci Ramadan ini.
Namun mereka tidak bisa memasak masakan spesial mereka karena ketidakadanya atau keterbatasan pasokan pasokan makanan yang mereka miliki.
Mereka sekali lagi bertumpu hanya bantuan bantuan dari internasional.
jika bantuan bantuan internasional itu di stop ataupun susah untuk di stop atau di halang
Bukan hanya dari untuk mendapatkan makanan, tapi untuk mendapatkan tempat tinggal pun mereka sangat sulit sekali.
Dan juga pada bulan Ramadan ini tentunya ya mereka masih semangat.
Dan insya Allah mereka akan melaksanakan sholat Idul Fitri di lapangan atau di masjid-masjid yang masih tersisa.
Walaupun sampai saat ini juga belum ada kejelasan mengenai gencatan senjata yang sedang didiskusikan.
Ya, Mas Fikri, ini sedikit keluar konteks. Mas Fikri sendiri tidak pulang ke Indonesia pada saat Lebaran ketika orang-orang mudik begitu ya?
Mas Fikri masih tetap di sana. Kalau di Indonesia asal dari Mas Fikri sendiri dari mana, Mas?
Saya sendiri asalnya dari Cileungsi, Bogor.
Mana tahu ada pesan-pesan yang ingin disampaikan kepada keluarga Anda, Mas Fikri, di Indonesia singkat di Hari Raya Idul Fitri ini. Saya sendiri
Ya, tentunya pesan kepada.
Umi dan juga adik-adik yang ada di Indonesia serta keluarga ataupun juga apa namanya tim Mercy yang ada di apa namanya Jakarta ataupun masyarakat Indonesia.
Pesan saya tentunya jangan lupa, jangan terus putus asa untuk mendoakan saudara-saudara kita yang ada di jalur Gaza.
Karena sampai detik ini mereka masih terus membutuhkan bantuan bantuan dari teman teman semua.
Minimal yang bisa kita usahakan adalah doa untuk saudara saudara kita yang ada di jauh Gaza.
Ataupun kalau teman-teman bisa mempunyai kelebihan materi, bisa juga disumbangkan melalui organisasi apa pun.
Ataupun melalui Mercy juga bisa untuk saudara-saudara kita yang ada di Jalur Gaza.
Karena mereka sekali lagi hanya bisa mengandalkan bantuan bantuan dari internasional.
Dan mengapa saya tetap bertahan untuk di jalur Gaza karena sekali lagi masuk ke jalur Gaza pun sebenarnya tidak mudah.
kami berharap kami sebisa mungkin seharusnya bisa masuk ke jawa gansu
kami berharap kami sebisa mungkin seharusnya bisa masuk ke jawa gansu
Untuk bertahan, untuk membantu secara langsung atau menyalurkan bantuan-bantuan teman-teman semua dari masyarakat Indonesia untuk saudara-saudara kita yang ada di Jalur Gaza.
Baik, banyak sekali pelajaran yang bisa kita ambil.
Pelajaran yang sangat berharga dari warga Gaza di Palestina.
Di tengah keterbatasan, di tengah penderitaan mereka masih bisa bersyukur merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Kita yang di Indonesia ini penuh dengan keamanan gitu.

Inilah yang harus kita sama-sama pelajari dari warga Palestina sebagai umat Muslim.
Kita tetap harus bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala masih bisa merayakan hari raya Lebaran bersama keluarga.
Baik, terima kasih relawan Mercy asal Indonesia.
Sehat selalu Mas Fikri, tugas Anda sangat mulia di Gaza.
Salam untuk semua saudara-saudara kita yang ada di jalur Gaza, kaum muslimin.

Mohon maaf lahir dan batin, sampaikan salam juga untuk semua yang merayakan Idul Fitri di sana.
Telah berbagi informasinya di Sapa Indonesia Pagi spesial Idul Fitri.